Beredarnya pesan berantai di media sosial yang menyatakan bahwa fenomena equinox sebagai hal yang menakutkan.
Membuat sebagian besar orang bertanya-tanya seperti apakah fenomena equinox.
Ya, pertanyaan selanjutnya Prabu dan juga Anda yang sedang menyaksikan.
Benarkah kemudian suhu udara di Indonesia akan mencapai 40 derajat Celcius?
Saya akan mengajak Anda untuk bersama-sama mengenal fenomena equinox.
Pertama, mari kita mengenal apa itu equinox.
Equinox adalah fenomena alam di mana matahari melintasi garis khatulistiwa.
Kemudian kita akan melihat dari gambar ini, garis khatulistiwa berada antara garis balik utara dan juga selatan.
Yang menariknya, saat matahari berada di garis khatulistiwa, durasi siang dan malam di seluruh bagian bumi hampir relatif sama.
Dan posisi ini akan terulang pada tanggal 23 September nanti.
Kemudian secara periodik fenomena equinox akan terjadi secara dua kali dalam setahun.
Yaitu pada tanggal 21 Maret.
Dan juga 23 September 2020.
Kepala LAPAN Profesor Thomas Djamaluddin mengatakan tidak ada dampak signifikan saat fenomena equinox terjadi.
Yang ada hanyalah lama siang sama dengan malam.
Lalu bagaimana dengan suhu saat equinox berlangsung?
Deputi BMKG Yunus S. Swarinoto mengatakan suhu maksimal di Indonesia adalah 32 hingga 36 derajat Celcius.
Suhu maksimal pada fenomena equinox di Indonesia tidak mencapai 40 derajat Celcius.
Kalau kemudian di Indonesia yang timbul adalah kekhawatiran akan fenomena equinox ini.
Kita akan lihat bagaimana kemudian dampaknya atau bagaimana masyarakat mancanegara menanggapi fenomena equinox.
Ini masih terkait dengan fenomena equinox.
Kita akan lihat bagaimana yang terjadi di Meksiko.
Dan di Meksiko.
Tanggapannya terkait dengan fenomena equinox adalah.
Ya, ini memang menjadi satu fenomena di dunia ya.
Dan semua orang membicarakan, terutama bagi mereka yang tinggal di negara-negara yang dilewati oleh garis khatulistiwa.
Nah, di Meksiko misalnya, mereka bahkan menyambut equinox ini.
Menjadi semacam waktu untuk berwisata begitu ya.
Kita lihat ini misalnya di Meksiko.
Karena di Meksiko ini bahkan juga dianggap sebagai sebuah ritual.
Tepatnya para pengunjung yang terdiri dari wisatawan dan juga penduduk lokal berjalan kaki menuju puncak piramid.
Sesampainya di piramid, mereka mengangkat tangan, menerima sinar matahari pertama dan mengumpulkan energi.
Ya, kebanyakan pengunjung mengenakan pakaian serba putih dalam tradisi tahunan ini.
Dan ini adalah di kota Teotihuacan.
Merupakan warisan suku Aztec sejak tahun 600.
Para ahli meyakini piramida matahari dibangun untuk menangkal pengaruh jahat dari dua gunung api di sekitarnya.
Diketahui meletus hebat pada masa itu.